Dikeluarkannya izin keramaian kejuaraan pertandingan sepak bola Liga 1 dan 2.
Periode 2021-2022 oleh Mabes Polri.
Tidak lepas dari evaluasi gelaran Piala Menpora yang dimenangkan Persija.
Kapolri Jenderal Polisi Listio Sigit Prabowo mengatakan,
Penyelenggaraan Piala Menpora sudah berjalan cukup bagus.
Namun dia menyayangkan adanya kerumunan supporter Persija pasca laga final.
Setelah melewati sejumlah proses evaluasi dan rapat koordinasi,
Listyo memutuskan untuk mengeluarkan izin gelaran Liga 1 dan Liga 2. Namun tentunya
Meski demikian, gelaran Liga 1 dan 2 akan tetap menerapkan prokes secara ketat.
Polri akan melihat perkembangan angka COVID-19 di Indonesia.
Untuk menentukan apakah akan ada penonton atau tidak.
Karena itu, dari hasil diskusi, kami memutuskan untuk memberikan izin keramaian.
Tetap melaksanakan protokol kesehatan secara ketat.
Demikian untuk kegiatannya akan kita evaluasi.
Sehingga tentunya pelanggaran terhadap protokol kesehatan berpengaruh.
Terhadap proses pelaksanaan liga.
Sementara itu, Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali mengatakan
Akan ada perubahan dalam gelaran Liga 1 dan 2.
Kompetisi akan digelar tanpa laga kandang dan tandang atau home away.
Selain itu, gelaran Liga 1 dan 2.
Periode 2021-2022 akan dipusatkan di Pulau Jawa dengan beberapa klaster.
Tetapi yang sekarang ini, karena situasi masih pandemi COVID-19.
Maka diputuskan dengan sistem bubble dan semua pertandingan dipusatkan di Pulau Jawa.
Dengan beberapa klaster.
Itu hal-hal teknis yang kami dapatkan.
Sebelum meminta izin dari Polri,
Kementerian Pemuda dan Olahraga telah menggelar sejumlah rapat koordinasi.
Dengan berbagai pihak.
Seperti Satgas COVID-19, BNPB, hingga stakeholder lainnya.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.